Upaya pemerintah Kabupaten Gresik membangun gedung Islamic Center dengan mengubah alun-alun kota mendapat perlawanan dari ratusan warga.
Massa menuntut pembangunan segera dihentikan.
Demo sendiri berakhir ricuh setelah massa mengamuk dan menjebol pintu gerbang kantor bupati.
Aksi dorong antara masa pendemo dengan aparat kepolisian di depan kantor Bupati Gresik tak terelakkan saat puluhan masa berusaha memaksa masuk halaman kantor Bupati Senin siang.
Akibat aksi tersebut, pintu gerbang kantor Bupati roboh dan menimpa kaki seorang aktivis hingga terluka.
Kericuhan semakin tak terkendali saat sejumlah
Massa terlibat aksi saling dorong dengan petugas dan nyaris terjadi baku hantam.
Namun kericuhan berhasil diredam setelah Wakil Bupati Muhammad Kosim bersedia menemui massa.
Dalam pertemuan itu, Kosim mengajak masyarakat untuk duduk bersama membahas pro kontra membangun gedung Islamic Center.
Intinya kita akan mendengar aspirasi masyarakat.
Nggak ada gunanya kita membangun.
Sesuatu yang tidak dikehendaki oleh masyarakat.
Itu pasti. Rumusnya begitu.
Jadi kita sekalian itu harus bicara dengan hati, tidak dengan emosi.
Pembangunan itu untuk rakyat.
Sementara perwakilan pendemo tetap menolak segala bentuk kompromi atau pembangunan gedung Islamic Center.
Pasalnya pembangunan tersebut justru akan merusak fungsi dan keberadaan cagar budaya Gresik di sekeliling alun-alun.
Yang pasti kita tetap menolak.
alun alun tidak bisa menjadi alasan untuk pembangunan gedung islamic center atau pembangunan gedung serbaguna
Yang kita tolak bahwa alun-alun kembalikan fungsinya.
Yang kita tolak alun-alun jangan sampai ada bangunan gedung.
Seperti halnya seklen yang ada di pemerintahan kita. Ngomong apa iki?
Meski terus mendapat penolakan, pembangunan gedung Islamic Center saat ini sudah termasuk dalam tahap pelaksanaan.
Anggota DPRD sendiri telah menyetujui pembangunan dan belum ada niat untuk menghentikan proyek senilai 19 miliar rupiah tersebut.
Miftahul Arief.